Semua sudah terlambat.
Waktu Anda sudah habis.
Sebaiknya Bapak tinggalin tempat ini.
Karena rumah ini bukan milik Bapak lagi.
Gak bisa. Kalian yang tinggal di tempat ini.
Ini rumah saya. Saya yang berhak di sini.
Bukan kalian semua.
Sekarang kalian semua keluar dari sini.
Ya ampun, aku seneng banget sih kamu telepon.
Aku bangga, asli asli aku bangga banget ya.
Ya ampun, enggak, aku baik banget.
Hah, kamu nawarin aku kerja di sana?
Aku tanya anak aku dulu.
Iya, nanti kalau aku udah tahu kepastiannya, aku kabarin kamu ya.
Aku sekarang tinggal di Jakarta.
Kan anak aku tuh kuliah di kampus Bunga Bangsa.
Jakarta. Jadi aku pindah dari Bogor ke Jakarta.
Ya udah gini gini, nanti aku coba usahain ya supaya anak aku bisa pindah.
Aku pengen banget ngasih tahu berita bahagia ini ke Putri.
Ya, Putri baru aja berangkat ke kampus ya.
Aku susulin deh, gak sabar.
Kamu awasi cewek asongan itu.
Pastikan dia angkat kaki secepatnya dari kota ini.
Oh, siap, Pak Bos.
Saya akan selalu cek ombak, maksud saya cek keadaan.
Habis gitu secepatnya saya kasih kabar sama Pak Bos.
Saya sudah capek ngadepin drama yang dibuat oleh Mel, Jo.
Saya ingin semuanya berakhir.
Iya, Pak Bos. Saya paham mengerti, Pak Bos.
Apa yang Pak Bos rasain.
Kasian banget Pak Bos ya.
Sebenarnya hatinya baik loh.
Tapi terpaksa jadi kayak gini.
Ampun, ampun.
Riz, gimana ujian susulan tadi?
Lumayan sih, tapi untungnya gue udah prepare.
Jadi gue bisa ngerjain.
Lega deh. Akhirnya selesai juga ujian susulannya.
Bagus deh kalau gitu.
Gue doain semoga hasilnya bagus, oke?
Pasti dari Putri ya?
Put, lo kenapa?
Put, jawab gue Put, lo kenapa?
Rizky, Putri kenapa?
Lo jangan bikin gue panik dong.
Rizky kenapa sih kelihatan panik banget?
Apa jangan-jangan usus goreng yang lagi nelfon dia?
Put, sekarang kasih tahu gue.
Di mana lo sekarang? Biar gue ke sana.
Riz, Putri baik-baik aja kan?
Gue duluan ya, Cit.
Si usus goreng kenapa ya?
Pasti terjadi sesuatu sama usus goreng.
Sampai si kulkas tuh panik banget.
Gue harus cari tahu soal ini.
Lu gak perlu cari masalah lagi.
Lo tenang aja.
Urusan gue kali ini bukan sama kulkas.
Tapi sama usus goreng.
Jangan bilang masih di bengkel.
Ran, Ran, Pangeran!
Kenapa sih ini anak susah banget dibilangin?
Kalau sangkut pautnya udah sama Putri.
tunggu gue ya put
tunggu gue ya put
tunggu gue ya put
tunggu gue ya put
Tunggu gue ya, Put.
Pak Regar pasti marah deh gue pakai motor.
Tapi gue gak ada pilihan.
Kalau gue harus nyari ojek dulu buat ngikutin si kulkas.
Yang ada gue ketinggalan.
Duh, usus goreng.
Lo tuh sebenarnya kenapa sih?
Gue khawatir banget mikirin lo.
Lo.
tunggu ya put
tunggu ya put
tunggu ya put
tunggu ya put
tunggu ya put
tunggu ya put
tunggu ya put
tunggu ya put
Eh, eh.
tunggu ya put
tunggu ya put
tunggu ya put
apapal lagi sih ini
Berhak memperlakukan seperti ini kepada saya.
Kalian nggak tahu siapa saya.
Kita nggak mau tahu.
Ini risiko yang harus Bapak tanggung.
Kalian tahu, saya bisa melunasi semua hutang saya.
Asal saya dikasih waktu.
Bukan cara seperti ini, dipaksa oleh kalian.
Semua sudah terlambat.
Waktu Anda sudah habis.
Sebaiknya Bapak tinggalin tempat ini.
Karena rumah ini bukan milik Bapak lagi.
Kalian yang tinggal di tempat ini.
Ini rumah saya.
Saya yang berhak di sini.
Bukan kalian semua.
Sekarang kalian semua keluar dari sini.
Gue harus apa sekarang?
Gue gak mau makin jauh sama pangeran.
Masih bete ya?
Kenapa sih? Masih mood swings?
Masa lo jam segini belum siap-siap mau ke kampus?
Gue cuma pengen ketemu pangeran sih.
Pasti gagal terus.
Gue yakin pasti masih banyak cara lain.
Kali aja ada yang trending.
Lo bisa cari inspirasi.
Ada apa sih, kok gue jadi penasaran?
What, kenapa? Ada apa lagi sih?
Kenapa? Dengerin gue ya.
Sumpah, ini shock banget sih.
Rumah mewah pengusaha ternama.
Pemilik PT Erlangga.
Hari ini resmi disita oleh pihak bank.
Itu bukan hoax kan? Pastiin deh.
Ya bukan.
Nih. Ya, terus pangeran gimana dong?
Ya gue gak tahu gimana pangeran sih.
Tapi gue punya ide yang bagus.
Soalnya Om Jojo lagi sama bokap gue.
Biaya anak.
Gue mau siap-siap.
Gak sabar banget.
Cuman Bu Nawang aja yang bisa nenangin perasaan aku.